Sejumlah warga yang menjadi korban kebakaran depo Pertamina Plumpang.
Sabtu pagi mendatangi tempat tinggal mereka.
Warga berusaha mencari barang-barang berharga yang masih bisa diselamatkan.
Warga korban kebakaran ini berusaha mengais barang-barang berharga.
Yang masih bisa diselamatkan dari tempat tinggal mereka.
Seperti Triwahono yang mencari surat-surat berharga dari reruntuhan rumahnya.
Dokumen KTP, SIM, semua ada di situ. Habis, Pak, nggak ketemu. Habis semua. Gitu. Pak, waktu kejadian.

Udah susah napas, nggak bisa. Saya juga hampir.
Pingsan, masuk mobil langsung saya keluar sama keluarga semua. Evakuasi ke mana, Pak? Bapak Saudara. saya ke Cilincing, ke tempat saudara ya.
Pas melihat ke sini, ini baru datang lagi, Pak?
Ini saya baru lihat lagi.
Nah, pas ngeliat gimana, Pak, kondisi rumah?
Ya udah begini 100%, hampir 100% udah.
Nggak ada yang bisa diselamatin lagi.
Kesaksian mengenai bau bensin menyengat.
Pun diakui warga yang lain.
Menurut Rahmat, sebelum terjadi kebakaran,
Ia mencium bau bensin yang menyengat.
Sehingga mengevakuasi orang tuanya ke rumah kerabatnya.
Di daerah Walang, Jakarta Utara.
Sebelum api ya, udah kabut udah pergi.
Cuma kan karena orang tua nyesek kan.
Bau bensin gitu napasnya.
Udah tua, ya nyelamatin orang percaya.
Sebelum api berkobar.
Ya sebelum masih kabut terus ini udah gelap nggak.
Kelihatan apa-apa di jalanan.
Bau bensin gitu kan kaputnya kan.
Jadinya nyesek tuh orang tua saya.
Ngungsi ke mana?
Rumah saudara.
Dalam catatan di Posko PMI Jakarta Utara disebutkan,
Ada 17 korban meninggal dunia.

Dan 8 orang dinyatakan hilang.
Tim Liputan, CNN Indonesia.